Vaksinasi anak usia 6 hingga 11 tahun telah dimulai.
Anak-anak peserta vaksin pun menyambutnya dengan semangat.
Enggak, cuma digigit semut doang rasanya.
Enggak, karena aku kuat. Enggak.
Kan sering sholat, sering baca doa sholat subuh.
Meski demikian, ada beberapa anak yang takut jarum suntik.
Di program vaksinasi anak usia 6-11 tahun.
Yang dilakukan di SDN 03 Cempaka Putih, Jakarta Pusat.
Alasannya cenderung karena takut kesakitan saat disuntik.
Dalam kondisi seperti ini, peran orang tua sangatlah penting.
Untuk mengubah sugesti anak agar mau divaksin tanpa dipaksa.
Kasih keyakinan aja, itu nggak akan sakit, itu bakal bikin sehat.
Segala macam semuanya.
Karena di rumah pun juga semua udah vaksin.
Jadi dia itu langsung mau.
Kita terangin juga supaya jangan deg-degan atau tegang gitu kan.
Kita bilangin ke dia karena kan kita juga bilangin.
Ayahnya aja udah disuntik tuh nggak apa-apa gitu kan.
Vaksinator dari Puskesmas Kelurahan Cempaka Putih, Jakarta Pusat.
Evi Apriani mengatakan,
Hal-hal yang perlu dilakukan orang dewasa.
Untuk menenangkan anak yang takut disuntik saat vaksinasi.
Kita lihat dulu anaknya, kalau dia anaknya terlalu berontak.
Kita tenangin, tarik nafas.
Kalau mau minum boleh minum dulu.
Nanti anaknya udah tenang, baru kita kasih sugestinya biar nggak sakit.
Pelaksanaan vaksinasi COVID-19 bagi anak usia 6-11 tahun ini.
Merupakan kebijakan Kementerian Kesehatan Republik Indonesia.
Bertujuan untuk mencegah penularan dan kematian.
Akibat terinfeksi COVID-19 pada anak-anak.
Baik di lingkungan keluarga maupun sekolah.
Serta mendukung pelaksanaan pembelajaran tatap muka.
Dan mempercepat tercapainya herd immunity. Puti Fanfudi, Imam Muhairib, Jakarta.